Departemen Pemadam Kebakaran California memperkirakan seluruh titik api dapat dipadamkan pada akhir bulan.
Di sisi lain, petugas terus melanjutkan upaya evakuasi di wilayah yang paling parah terkena dampak kebakaran di kota Paradise. Dinas

di sisi lain petugas terus melanjutkan upaya evakuasi di wilayah yang paling parah terkena dampak kebakaran di kota paradise
Senjata itu kita sita 98 butir. Tertinggal karena mungkin mereka terkejar karena terdesak dengan kontak tembak dengan TNI dan Polres Lanny Jaya. Jadi itu rantai peluru itu tinggal 98 butir rantai. Jadi kita yakini dia masih punya sekitar 60 butir. Demikian CNN Indonesia Update kali ini, program CNN Indonesia News Report bersama Elvira Hairunisa akan kami lanjutkan. Tetaplah bersama kami.